Ada apa ke Bandung?
Liburan atau ada urusan?
Kangen sama Bandung.
Bakalan lama di sini?
Rencana paling cuma seminggu.
Tapi nggak tahu gimana nanti aja.
Kerjaan kamu gimana?
Sekarang saya kerja di tempat fitness.
Kalau mau libur agak panjang, bisa.
Yang penting ada koordinasi.
Yang masih suka ketemu siapa aja?
Kamu istirahat dulu aja di rumah.
Kamu jangan cerita sama orang lain.
Termasuk Kang Murad.
Mudah-mudahan saya bisa menghindari kekerasan.
Kalau harus ada kekerasan.
Sama yang di level atas aja.
Sama bos-bos yang mengatur bisnisnya.
Yang di bawah.
Usahakan jangan disentuh.
Mereka cuma ikut kerja.
Kita masih perlu empat orang lagi.
Dua buat di parkiran yang tadi.
Dua lagi buat di pasar.
Saya maunya kita kerja.
Saya lihat di parkiran.
Yang markir nggak ada.
Sama yang nagih iuran ke pedagang.
Juga belum datang.
Barusan Taslim telepon saya.
Kapan dia sama teman-temannya bisa kerja lagi di pasar?
Saya cek dulu ke pasar.
Kang Cecep mau lihat situasi di pasar dulu.
Gak tahu.
dia nggak dig latih ke pool
Denny, Iding, Tony, semua sudah balik lagi ke terminal.
Kalau memungkinkan, Boy juga mau balik lagi.
Gak ada kerjaan, nganggur.
Yaudah, nanti Aa telepon.
Terima kasih, A.
Orang di sana udah cukup?
Udah, sekarang udah ada enam orang.
Kalau memungkinkan, ajak Boy.
Tapi kalau nggak memungkinkan, nggak usah, nggak apa-apa.
Saya tanya sama teman-teman dulu.
Soalnya kan sekarang udah ada 6 orang.
Iya, kalau nggak bisa, nggak usah.
Itu bahasa halus, cuy.
Kamu harus ngajak Boy.
Di pasar udah 3 hari yang parkir nggak ada.
Yang narik iuran juga nggak ada.
Taslim sama teman-temannya.
Balik lagi aja.
Saya terima kasih sama Adidu udah pernah ngajak saya kerja di sini.
Tapi sekarang saya udah gak ikut Adido lagi.
Karena Didu udah dipecat.
Terus saya diangkat buat gantiin Adidu.
Diangkat ya.
Iya.
Sama Kang Agus juga.
Kita harus milih dulu siapa yang jadi pimpinan.
Iya, supaya ada yang bisa ngambil keputusan.
Bukan cuma buat nyelesain masalah sekarang.
Tapi juga kalau nanti ada masalah-masalah yang lain lagi.
Kamu siap jadi pimpinan?
Kalau nggak ada yang siap, ya udah, saya siap.
Kang, di parkiran yang mau kita ambil alih.
Sekarang justru ada beberapa orang tukang parkir baru.
Kamu lambat kerjanya.
Nawarin orang kerja, tapi kerjaannya cuma jadi tukang parkir.
Tadi saya ke parkiran. Ada beberapa anak muda yang parkir.
Dia kayaknya pemimpin dari yang lain.
Terus ada yang datang.
Kayaknya sengaja cari dia.
Enggak, cuma kelihatan tegang aja.
Kamu ke sini aja. Kamu kerja lagi di sini.
Kenapa bukan Sun yang telepon?
Sekarang di sini yang jadi pimpinan saya.
Urusan terminal belum ada kemajuan.
Kerjaan belum selesai, tapi pasukan nggak ada.
Cari orang lain buat gantiin mereka.
Karena saya tahu kamu sendiri nggak bisa diandalkan.
Disuruh ngasih pelajaran ke tukang parkir, malah kamu yang dikasih pelajaran.
kamu yang dikasih pelajaran
kamu yang dikasih pelajaran
Ujang ngasih tahu.
Nanyain alamat Kang Mus.
Udah ketemu Kang Mus?
Kapan datang dari Pekanbaru?
Sampai Jakarta kemarin.
Terus ke Bandung.
Sampai Bandung langsung ke rumah Kang Mus.
Udah ketemu siapa aja?
Baru ketemu Kang Mus aja.
Kita ngobrol di dalam.
Jangan dikasih gula.
Bikin kopi, jangan dikasih gula.
Ada apa ke Bandung?
Liburan atau ada urusan?
Kangen sama Bandung.
Bakalan lama di sini?
Rencana paling cuma seminggu.
Tapi nggak tahu gimana nanti aja.
Kerjaan kamu gimana?
Sekarang saya kerja di tempat fitness.
Kalau mau libur agak panjang, bisa.
Yang penting ada koordinasi.
Yang masih suka ketemu siapa aja?
Ujang sama Kang Murad.
Ujang bukannya kerja di sini juga?
Udah enggak, mengundurkan diri.
Mau bantu usaha istrinya.
Ngambil dari Tasik.
Terus dimasukin ke toko-toko.
Terus saya ditugasin Kang Mus.
Berarti sekarang udah bos.
Bosnya bukan saya.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kita lagi diawasin bos.
jualan lagi sepi
saya gak tanya

Habisin dulu kopinya.